Setelah menerima laporan adanya dua orang terjatuh di dalam sumur,
Petugas SAR gabungan langsung mendatangi lokasi kejadian.
Di wilayah Talun, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, Minggu petang.
Dengan menggunakan sejumlah perlengkapan.
Petugas gabungan langsung berusaha mengevakuasi dua korban.
Yang diketahui merupakan ayah dan anak warga Pompongan, Kabupaten Cirebon.
Menurut rekan korban saat kejadian,
Korban bernama Solihin tengah bekerja menguras sebuah sumur.
Di lokasi bekas tempat pemancingan.
Namun saat selesai dan hendak naik dari dalam sumur.
Diduga korban Solihin terpleset dan terjatuh ke dasar sumur.
Anak korban, Andi, berusaha menolong ayahnya.
Namun juga ikut terjatuh ke dasar sumur yang diperkirakan.
memiliki kedalaman dua puluh meter lebih
langsung aja langsung aja
Lebih. Langsung aja, langsung aja, langsung. Saya naik jatuh.
Oh, habis nguras mau naik gitu.
Kepleset atau gimana?
Ini pegangannya enggak ini karena nggak kuat.
Nggak kuat jatuh.
Proses evakuasi terhadap kedua korban sempat mengalami kesulitan.
Akibat banyaknya tonjolan-tonjolan batu di bagian bawah sumur.
Kepala.
Dan confidence space-nya benar-benar space memang kecil.
Jadi pas untuk satu orang.
Dan terus korban itu posisinya ada di dalam air.
Jadi saya di posisi di permukaan air.
Nah, korban itu di dalam.
Masih ada 2 meter lagi.
Jadi saya jangkau dengan kaki, menggunakan kaki kita.
Kita pakai seat harness yang diberikan oleh Basarnas.
Satu, dua, tiga. Usai di.
Evakuasi, kedua korban langsung dibawa ke rumah sakit.
Kemudian dibawa pihak keluarga korban ke rumah duka.
Musibah ini sempat menjadi perhatian ratusan warga yang mendatangi lokasi kejadian.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.